Ayo Ibu Ranti semangat, kamu bisa jadi kuntilanak. Bu Ranti, dimulai dari suara ketawanya dulu. Harus.
Menyerupai dengan kuntilanak. Betul. Supaya kuntilanak yakin ternyata wah ini temennya, ya. Iya, coba dulu ya. Saya teh nggak.
Punya temen tapi juga gak mau temenan sama kuntilanak kali. Udah coba Ketawanya kuncinya di F. Demi. Oke, di F.
Pak Iwan, saya lagi pusing.
Setiap ketemu warga pasti saya di demo, ditanyain, diomel-omelin malah.
Mereka itu resah.
Katanya ada hantu pocong, hantu kunti.
Aduh, mau pecah kepala saya ini gimana ya caranya ya, aduh.
Sama Pak RT.
Pak RT, kan saya udah bilang, Pak RT.
Kalau pocong pengganggu itu bukan perbuatan saya, Pak.
Gara-gara tuh pocong juga.
Nih, anak buah sepeda mogok.
Pada nggak mau narik.
Anak buah juga tuh.
Lihat tuh, pada cacingan gitu.
Pada mogok juga nggak mau narik.
Katanya sudah mulai mengganggu itu hantu pocong sama kuntilanak.
Gimana kalau kita bekerja sama saja?
Kolaborasi demi kita mengusir hantu pocong dan kuntilanak itu.
Demi kenyamanan dan keamanan kampung kita.
Hah? Buat apaan nih?
Bapak-bapak ini kan hansip di kampung ini.
Nah, demi keamanan di kampung ini.
Saya nggak mau tahu, pocong sama Kunti itu harus ketangkep.
Pakai nih kurungan ini.
Sebelumnya saya tuh dari semalam kan udah warawiri gitu, Pak.
Kayaknya ngantuk banget, Pak.
Ya maaf banget sebelumnya, Pak ya.
Saya jadi pengen nanya nih.
Kok pakai dikurung segala?
Mau ngasih kita ayam buat dipiara.
Biar kita bisa ternak.
Dengan cukup, cukup, cukup.
Kamu kasih tahu dia ya.
Saya nggak mau tahu.
Tuh pocong sama kunti pengganggu harus ketangkep.
Nah, kalau udah sampai ketangkep.
Langsung kurung pakai ini.
Paham gak lo?
Itu bukannya beranak, tapi bertelur.
Kita disuruh nangkep hantu pakai kurungan ini.
Bukannya makan telur.
Ayam memang ada yang beranak.
Ayam tuh bertelur.
PR buat lo tuh.
Duduk situ, Bos.
Kali ini aja saya minta tolong.
Saya teh bisa apa, Pak Rete?
Rambut kunti.
Kenapa nggak Bu Messi aja sih yang jadi kuntilanak?
Masa iya ada kuntilanak cantik, cetar, bening kayak begini?
Yang ada martabatnya naik gara-gara saya.
Jadi maksudnya Bu Messi martabat saya teh lebih rendah daripada Bu Messi, ya?
Ibu Ranti itu pasti lebih tinggi martabatnya.
Derajat dan juga orangnya.
Udah gitu Ibu Ranti orangnya baik dan paling jago.
Dan paling-paling lah pokoknya.
Paling jago dalam segala hal.
Demi kemaslahatan umat beragama dan manusia di muka bumi ini.
Nanti kalau misalnya sudah amprokan sama kuntilanak.
Langsung cabut tuh paku.
Supaya tidak ada kuntilanak lagi di muka bumi ini.
Saya mau, tapi kalau ada apa-apa, Pak Rete yang tanggung jawab.
Ya lah, sok saya tanggung jawab.
Ih, ragu amat sih Pak RT.
Yuk kita dendong.
Saya sih yang jadi hantunya?
Kenapa saya mesti jadi kuntilanak coba?
Masa Ibu Endang?
Bu Endang mah jadi genderuwo.
Udah, lagian Ibu Ranti itu lebih serem.
Berarti kayak setan dong sayanya.
Ih, ih, ih, serem amat.
Pak Rete kalau ngomong suka jujur.
Ayo Ibu Ranti semangat.
Kamu bisa jadi kuntilanak.
Dimulai dari suara ketawanya dulu.
Harus menyerupai dengan kuntilanak.
Supaya kuntilanak yakin ternyata wah ini temennya.
Saya teh gak punya temen, tapi juga gak mau temenan sama kuntilanak kali.
Udah coba. Demi.
Ketawanya kuncinya di F.
Hey, itu kuntilanak apa Mariah Carey?
Ih, kan Maria Korea sama saya sama suaranya.
Kuntilanak emang gitu ketawanya ya?
Masa agak dangdut tarlingan sih?
Yang bener dong.
Saya teh nggak bisa.
Kalau suruh hai.
Udah, kita mau denger.
Nah, itu bagus.
bagus ya bagus ya
Cempreng-cemprengnya dapet kan?
Dapet kan?
Iya, suara saya kan yang tadi bagus.
Itu kuntilanak yang asli.
Nggak ada yang takut dari Hongkong.
Kenapa mesti saya sih yang jadi hantunya?
Kenapa sih mau jadi kuntilanak coba?
Masa Ibu Endang?
Enak mah jadi genderuwo.
Udah, lagian Ibu Ranti itu lebih serem.
Berarti kayak setan dong sayanya.
Ih, ih, ih, serem amat.
Ih, Pak Rete kalau ngomong suka jujur.
Ayo Ibu Ranti semangat, kamu bisa jadi kuntilanak.
Berarti dimulai dari suara ketawanya dulu.
Harus menyerupai dengan kuntilanak.
Supaya kuntilanak yakin ternyata wah ini temennya. Ya.
Saya teh gak punya temen, tapi juga gak mau temenan sama kuntilanak kali.
Udah coba Ketawanya. Demi.
Kuncinya di F.
Oke, di S.
Hey, itu kuntilanak apa Mariah Carey?
Ih, kan Maria Carey sama saya sama suaranya.
Kuntilanak emang gitu ketawanya ya?
Masa agak dangdut tarlingan sih?
Yang bener dong.
Saya teh nggak bisa.
kalau suruh hai hai
Udah, kita mau denger.
Nah, itu bagus.
Bagus ya, bagus ya.
Cempreng-cemprengnya dapet kan?
Iya, suara saya kan yang tadi bagus.
Kenapa kaget?
Itu kuntilanak yang asli.